Beralih ke informasi lain, saudara, seorang pria di Makassar, Sulawesi Selatan.
Memanjat menara komunikasi setinggi 30 meter pada Selasa malam.
Pria yang diduga mengalami depresi ini akhirnya bisa dievakuasi.
Setelah sang istri datang membujuknya.
Tingkah pria yang memanjat menara komunikasi setinggi 30 meter ini.
Karena khawatir, warga pun melaporkan kejadian itu ke polisi dan Basarnas Kota Makassar.
Petugas yang tiba di lokasi sempat berusaha membujuk korban.
Petugas kemudian meminta pihak keluarga korban untuk datang.
Akhirnya, istri korban yang tiba di lokasi langsung membujuk korban.
Kurang lebih 1 jam, korban pun akhirnya turun sendiri.
Kemudian membawa korban ke rumah sakit. Yang manjat ini kebetulan.
Laki-laki, sudah berkeluarga, perkirakan umurnya sekitar 28 tahun. Ada informasi dari keluarga, Pak, bilang ada permasalahan apa sampai dia melakukan? Iya, jadi menurut sepupunya tadi menyampaikan seperti itu, jadi kan tidak terlalu panjang untuk.
Persoalan masalah rumah tangganya, kami fokus ke bagaimana caranya untuk penyelamatannya seperti itu. Kita melakukan koordinasi kepada
Berbagai tim termasuk pemadam kebakaran dan pemerintah setempat dan pihak.
Kepolisian. Berapa lama tadi proses evakuasi? Kalau proses evakuasinya hampir kurang lebih 1 jam lah.
Untuk kendala kita menunggu dari pihak keluarganya untuk datang.
Alhamdulillah istrinya datang dan melakukan komunikasi dan mediasi kepada pihak suami.
Akhirnya tergugah hati suaminya.
Sementara pihak Basarnas membawa ke rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut.